MR, 26 tahun, ditangkap anggota Polres Kota Besar Makassar, Sulawesi Selatan di sebuah rumah di Kabupaten Maros.
Atas peristiwa yang terjadi pada Sabtu pekan lalu itu, polisi juga menangkap teman wanitanya berinisial CK, 35 tahun.
Keduanya ditangkap karena diduga menjadi penyebab tewasnya RH, 24 tahun, kekasih MR yang sedang hamil.
Pada Senin, polisi menduga korban tewas karena dicekoki obat penggugur kandungan pada 12 Oktober lalu.
Ketika itu mulut korban sampai mengeluarkan busa dan dilarikan ke rumah sakit, namun nyawa korban tidak tertolong.
Keluarga korban yang merasa melihat kejanggalan dalam peristiwa ini kemudian melapor kepada polisi.
Yang di mana obat ini dipaksa diminum, kemudian dipaksa melalui dari kemaluan dimasukkan.
Sehingga korban mengalami sakit dan.
Terakhir meninggal dunia.
Dalam kasus ini, polisi menyita sejumlah barang bukti, di antaranya 4 telepon seluler, obat penggugur kandungan, dan bekas muntahan korban.
Semua barang bukti tersebut didapat di tempat indekos korban di Kecamatan Tamalate, Kota Makassar.
Sementara itu, para tersangka dapat dijerat dengan pasal tentang pembunuhan dan persekongkolan jahat dengan ancaman hukuman hingga 7 tahun penjara. Reinhard Soplanti,